Massa yang menamakan diri Gerakan Rakyat untuk Demokrasi dan Keadilan atau Garda.
Berunjuk rasa di depan kantor DPD RI Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dalam aksinya, massa mendukung pembentukan pansus kecurangan pemilu oleh DPD.
Dan mendorong hak angket DPR segera dilakukan.
Massa menyerahkan pernyataan sikap kepada salah satu perwakilan DPD RI DIY, Hafid Asrom.
Teman-teman terlebih dahulu oleh paslon capres dan cawapres tertentu.
Saat DPR belum sepakat soal usulan hak angket, DPD RI justru kompak.
Akan membentuk pansus dugaan kecurangan pemilu agar seluruh pihak tidak saling tuduh.
Puteh mengklaim pansus menjadi jalur ilegal untuk membongkar dugaan kecurangan pemilu.
Nah, supaya tidak saling menuduh.
Mereka buat pansus, pansus itu kan legal.
Kita lihat memang kalau ada kecurangan apa? Apa itu harus diperbaiki ke depan atau bagaimana?
Atau kalau kecurangan itu luar biasa, apa tindakan lebih lanjut?
Supaya masyarakat menerima ini, pemilu ini betul-betul transparan, jujur, dan adil.